Varian Delta disebut-sebut menjadi penyebab lonjakan kasus COVID-19 di sejumlah daerah.
Transmisi dan penularannya pun diprediksi lebih cepat dibandingkan varian lainnya.
Lalu bagaimana kesiapan kita Indonesia menghadapi ancaman varian tersebut?
Kami bahas malam hari ini bersama I Gusti Ngurah Kade Mahardika, pakar virologi Universitas Udayana, dan juga Profesor Zubairi Djoerban, Ketua Satgas COVID-19 ini.
Selamat malam Prof Zubairi dan juga Pak Ngurah.
Selamat malam, Mbak Stephani.
Iya betul, Mbak. Saya mau ke Pak Ngurah terlebih dahulu berbicara mengenai varian Delta.
Mengapa varian ini penularannya lebih cepat dibandingkan dengan varian lainnya, Pak Ngurah?
Begini, saya melihat data yang ada belum menunjukkan seperti itu.
Ini sekarang ini varian Delta ini sudah nomor 2 dominan di dunia.
Jadi yang pertama itu varian Alpha sekitar 60%, kemudian yang kedua varian Delta sekitar 20%, yang
Kemudian baru yang beta dan gamma itu masih sekitar 5%.
Jadi sudah dominan nomor dua di dunia.
Kemudian yang kedua, apa yang terjadi di sumbernya, yang pertama diasumsikan muncul di India.
Itu kasusnya jauh menurun sekarang ini di India.
Jadi kalau memang kemudian.
Varian Delta ini dianggap mempunyai sifat yang mudah menular dan kemudian lebih mematikan.
Apa yang terjadi di India itu kasusnya sudah jauh tertekan.
Sekarang ini dalam waktu satu bulan, jadi sejak awal Mei sampai sekarang ini sudah tahu tertekan.
Demikian juga angka fatalitas atau kematian.
Jadi sekali lagi Mbak Stephanie, saya tidak melihat strain ini memang ini VOC, jadi variant of concern.
Artinya kita pantas pantau terus menerus.
Tetapi kemudian datanya sendiri, jadi trennya di tempat asalnya itu memang sekarang ini virus ini sudah dominan di dunia.
Nomor 2 di dunia, kira 20%.
Virus dunia yang dianalisis satu minggu terakhir itu adalah varian Delta.
Tetapi kemudian kasusnya sendiri di daerah di India dari asal mula varian Delta ini ditemukan sudah jauh menurun.
Jadi saya tidak melihat.
Saya tidak melihat tren data yang menunjukkan bahwa virus ini memang lebih mudah menular dan lebih fatal.
Oke, Pak Ngurah, lantas kenapa varian ini mendominasi lonjakan kasus di beberapa daerah?
Paling tiga dilaporkan tiga daerah Indonesia, ini lonjakan kasus akibat virus COVID-19 varian Delta ini meningkat.
Kalau tidak karena angka penularannya cepat tadi seperti yang Pak Ngurah sampaikan.
Begini, saya untuk Indonesia saya harus jujur secara saintifik katakan.
Data Indonesia tidak pernah kita bisa jadikan acuan karena kita sejak lama dikenal low testing.
Jadi jumlah pengujian kita rendah.
Dan kemudian waktu untuk mengungkap suatu virus yang ditemukan pada pasien.
Kemudian diketahui kemudian variannya itu sampai lebih dari seminggu atau bahkan sampai sebulan.
Jadi ada waktu rentang waktu sebulan kemudian diketahui apa namanya baru kemudian ketahuan.
Kalau benar itu ada.
Maka dia sudah sempat menyebar ke mana-mana sampai kemudian kita ketahuan.
Jadi lambatnya waktu dan jumlah testing yang masih bagi saya sedikit.
Itu sulit kita mengatakan itu jangan-jangan peningkatan ini terjadi karena memang peningkatan kasus. Nah,
Yang ketiga, Mbak Stephanie.
Saya belum melihat asosiasi antara India ini yang disebut dengan varian Delta ini dengan gejala klinis.
Apakah semua penderita sekitar tadi ditemukan UGM katanya sekitar 20.
Apakah semuanya itu berasosiasi dengan lebih fatal?
Kalau ternyata kemudian fatalitas diketemukan hanya pada dua orang.
Sekali lagi datanya menunjukkan bahwa virus ini memang tidak begitu, tidak menunjukkan fatalitas yang istimewa.
Tetapi bagi saya, Mbak Stephanie, semua virus COVID adalah virus of concern, varian of concern.
Kita tidak boleh memfokuskan satu dua.
Artinya kita harus secara global mengatasi semua virus COVID yang ada di Indonesia.
Saya kira itu Mas Stefani.
Oke, jadi artinya apa yang terjadi sekarang, lonjakan kasus yang dikabarkan karena adanya varian Delta.
Pak Ngurah agak sedikit meragukan karena berdasarkan dari data juga.
Dan terlalu dini untuk menyimpulkan bahwa itu dikarenakan varian Delta, begitu ya Pak Ngurah?
Saya meragukan sekali lagi. Jadi.
Saya harus melihat berapa jumlah pengujiannya.
Barangkali ada by case by case seperti di Kudus, kemudian di Bangkalan.
Case by case yang sebelumnya tidak mungkin dilakukan testingnya sedikit.
Tapi kemudian tiba-tiba dilakukan testing.
Kemudian, nah sekarang pertanyaannya dari Bangkalan atau dari Kudus.
Itu dari sekian banyak virus diketemukan, berapa porsinya yang virus varian Delta ini.
Sekali lagi, Mbak, jadi kalau sekarang tidak ada asosiasi dengan gejala klinis.
Kalau misalnya virus Delta memang diketemukan banyak.
Tetapi asosiasinya dengan gejala klinis tidak ada.
Saya kira tidak perlu harus membuat kita panik. Jadi yang lebih
Gejala klinis seperti apa Pak Ngurah maksudnya?
Artinya apakah orang yang positif virus Delta ini menderita gejala yang berat?
Atau bahkan fatalitas atau kematian.
Kalau itu tidak ada, artinya sekarang mungkin varian ini memang lebih mudah menular.
Artinya memang strain ini bahwa virus ini memang trennya lebih mudah menyebar.
Tetapi sekali lagi di asalnya Mbak, di asalnya di India, itu kasusnya sudah jauh menurun dari 400 ribu awal Mei.
Sekarang ini hanya 70, 60, 70 ribu per hari. Jadi sudah terjadi penurunan kasus yang drastis.
Sekali lagi ini juga membantah dugaan bahwa virus ini kemungkinan lebih.
saya kira itu dulu informasinya pak

Pak Ngurah, terima kasih. Saya akan lanjut ke Prof. Zubairi.
Pak Ngurah tetap bersama saya. Prof. Zubairi, saya ingin tanggapan dari Satgas IDI.
Bagaimana melihat lonjakan kasus di beberapa tempat yang dikabarkan karena varian Delta.
Namun tadi Pak Ngurah menyampaikan terlalu dini untuk menyimpulkan, bahkan agak sedikit meragukan.
Tapi apa pun itu, semua jenis varian, semua jenis virus itu harus menjadi alert untuk kita.
Bagaimana Satgas melihat lonjakan yang terjadi ini? Apakah semata memang
Karena tingkat tinggi karena pasca libur lebaran kah?
Atau memang pengendaliannya yang memang sejauh ini belum bisa mengendalikan pandeminya, seperti apa?
Prof? Iya, maaf, ini pertama.
Noise-nya harus dari kuping supaya lebih baik.
siap tidak tidak apa apa prof
Pertama, virus ini ada banyak masalah kita di Indonesia. Yang pertama adalah mengenai habis Lebaran.
Banyak sekali kerumunan, banyak sekali perjalanan. Yang kedua,
Itu ada banyak sekali orang Indonesia yang dari Malaysia yang tertular.
Kemudian yang ketiga tenaga kerja asing, yang berikutnya lagi ada halal bihalal salaman.
Nah, kemudian yang terakhir mengenai virus. Kalau virus itu ada tiga hal dari sifat virus ini.
Satu, memang virus ini jauh lebih menular, itu dibuktikan di Inggris yang tadinya itu mereka kan alpha.
Itu artinya.
tiga tanggung jawab
tiga tanggung jawab
Namun kemudian.
Sekarang ini hari-hari terakhir.
Dari kasus baru.
Itu berasal dari.
Sangat cepat sekali karena.
Jadi varian Delta itu satu.
Yang kedua memang lebih.
Serius, buktinya lebih serius karena.
Kalau tanpa gejala kan tidak dirawat di rumah sakit.
Sekarang ini rumah sakit rumah.
Sakit di Indonesia.
Di Jakarta apalagi itu penuh.
Di Bandung dan juga.
Di Kudus. Jadi itu.
Memang lebih serius.
Yang ketiga, bukti dari.
Vaksin vaksin yang sudah.
Diberikan itu kalau baru.
Suntikan pertama, daya lindung.
Terhadap varian ini.
Kalau sudah dua kali suntik.
Memang naik, namun tidak mendekati 100.
AstraZeneca misalnya hanya.
Beberapa daerah kan mencatatkan lonjakan.
Kemudian peningkatan keterisian rumah sakit.
Sementara itu Menteri Kesehatan.
Pak Budi Gunadisadikin.
Meminta semua tenaga kesehatan, dokter.
Untuk siap, untuk siaga menghadapi lonjakan.
Kesiapannya seperti apa?
Karena di daerah.
Juga banyak dilaporkan nakes kita yang terpapar.
Ya harus dari dua belah pihak.
Jadi pertama memang kita tim dokter.
Tentu kita siap siaga untuk membantu.
Mana yang lebih memerlukan gitu ya.
Namun di pihak lain ini bukan apa-apa.
Kan misalnya dari Jakarta diperbantukan.
Ke Kudus itu sudah diperbantukan.
Kalau yang ke rumah sakit swasta itu.
Ya kan mereka perlu itu, perlu insentif kan.
Namun begitu ke RSUD agak lambat.
Jadi mohon untuk yang RSUD insentifnya.
Jadi jangan prosedur adminkunya.
Jangan terlalu repot gitu ya.
Rekomendasi dari Prof Zubairi.
Dari Satgas ID sendiri melihat.
Lonjakan kasus, kemudian Jakarta yang genting.
Dalam situasi genting untuk.
Berhadapan dengan pandemi ini?
Seperti apa, Prof?
Jadi sebetulnya yang genting semuanya.
Karena dari kalau Jakarta naik kan dari sekitar.
Kalau positivity rate yang seluruh provinsi Indonesia kan.
Jadi memang semuanya sebetulnya amat sangat serius.
Untuk semua daerah di Indonesia.
Nah, itu mungkin istilah perbatasan mikro ini.
Kurang begitu bisa ditangkap oleh masyarakat.
Jadi mungkin perlu istilah yang lebih keras.
Lebih tegas gitu ya.
Saya lihat itu ya driver saya itu pulang dari Jakarta ke Depok.
Kemarin malam, hari Senin malam tuh penuh sesak.
Itu mohon ditertibkan supaya tidak terjadi lagi.
Artinya harus semua lapangan diamankan.
Tidak hanya masalah work from home.
Namun juga kendaraan umum amat sangat perlu untuk.
Saya dengar juga berapa bis dari Kudus itu bisnya.
Tapi sedikit yang pakai masker misalnya.
Jadi memang kita semuanya harus ketat banget.
Kewajiban dari masyarakat, namun perlu juga edukasi.
Dari pemerintah dan pengawasan serta pendisiplinan.
Oke, intinya kita tidak bisa lagi berhadapan dengan PPKM Mikro.
Tidak perkara istilah saja, tapi juga aturan yang harus.
Lebih diperketat lagi begitu ya, Prof ya.
iya jadinya kalau perlu istilahnya dia akan berhubung
Misalnya dianggap kurang greget ya tolong diganti aja supaya lebih.
Walaupun isunya sama pembatasannya, namun mungkin.
Harus istilahnya diperbaiki atau lockdown atau apa.
Atau yang menyampaikan langsung dari Bapak Presiden.
Untuk menunjukkan seriusnya masalah.
Oke, Pak Ngurah, saya kembali ke Pak Ngurah.
Pak Ngurah, walaupun tadi Pak Ngurah sampaikan belum tentu.
Lonjakan yang terjadi karena varian Delta karena satu dan lain hal.
Permasalahan data juga.
Yang Anda ragukan, tapi intinya kita tetap harus waspada.
Kita tetap harus antisipasi terhadap apa pun yang terjadi ke depannya.
Salah satunya vaksinasi juga. Apakah vaksinasi yang kita punya sekarang
Yang masyarakat terima sekarang ini cukup untuk melawan varian Delta itu sendiri?
Sebenarnya, Pak Ngurah?
Siap, begini, saya sedikit dari Prof. Zubairi tadi.
Jadi data di Inggris memang sekali lagi virus Delta ini sudah nomor dua.
Sedangkan di Inggris, apa yang terjadi di Inggris sekarang ini?
Dari awal Januari mereka itu mencatat 70 ribu kasus per hari.
Sekarang ini mereka mencatat hanya 2.000, 3.000 kasus per hari.
Jadi dan Inggris sudah, Inggris, Amerika Serikat dan beberapa negara seperti Perancis, kemudian Jerman.
Jadi sudah jadi sana kelihatan sekali bahwa vaksin efektif itu dulu.
Jadi meskipun data-data publikasi karena simulasi lab itu menunjukkan penurunan daya protektivitas vaksin terhadap virus Delta.
Tetapi bukti lapangan, sekali lagi bukti dunia, itu masih menunjukkan bahwa vaksin efektif.
Nah, apa yang terjadi di negara kita?
Ini data terakhir per kemarin saya lihat di data database.
Jadi kita masih sangat rendah sekali lingkup vaksinasi.
Dan karena itu ini yang harus didorong oleh pemerintah, the speed up perlu dipercepat itu untuk menuju coverage vaksinasi.
Paling tidak 45.
Dan data sekali lagi menunjukkan vaksin efektif.
Hanya saja memang coverage vaksinasi kita di Indonesia itu masih sangat rendah.
Masih belum memadai untuk menekan laju pandemi.
Terima kasih Pak Ngurah dan juga Prof Zubairi.
Banyak saran, banyak formula ideal yang disampaikan oleh bapak-bapak dan juga pakar-pakar lainnya tentunya.
Tapi sayangnya apa yang terjadi di lapangan masih jauh dari kata ideal.
Semoga ada langkah konkret, langkah tegas yang bisa memperketat dan juga bisa mengendalikan pandemi ini ke depannya.
Terima kasih Pak Ngurah dan juga Prof Zubairi sudah bergabung dengan kami malam hari ini.